Saya minta maaf ya kalau saya memberikan cincin ini lewat cara ini.
Cincin ini tadinya mau saya berikan untuk kamu kalau kamu mau menerima cinta saya.
Dan setelah saya pertimbangkan.
Akhirnya saya berikan juga.
Walaupun kamu menolak saya.
Mungkin bisa kamu jadikan sekedar.
Mendukung semua keputusan kamu.
Mama tahu ini adalah.
Keputusan yang terbaik yang.
Sudah kamu ambil.
Dan kamu pikirkan masak-masak.
Supaya kita bisa meyakinkan Rena.
Bahwa ini adalah pilihan terbaik.
Mama akan bantu kamu untuk meyakinkan Rena.
Makasih ya, Ma.
Misalkan pindah ke rumah.
Berarti kita masih.
Buat jagain rumah ini.
Kamu berdua ikutlah.
Ya kan saya juga nggak di sini.
Jadi kita ikut juga, Pak Bos.
Ya, tapi kalau memang kalian mau di sini.

Sebenarnya Kiki sama Mbak Mirna.
Terserah Mas Al sama Ibu mau ditaruh di rumah mana ya, Mbak.
Ya sebenarnya walaupun berat juga ninggalin rumah ini.
Karena kan rumah ini banyak kenangan.
Ya, nanti katanya kamu waktu kemarin kan bilang.
Ya, siapa tahu dengan kita pindah rumah.
Segala hal yang baru.
Tentu dengan kenangan yang ada di hati kita masing-masing ya.
Andin tuh pernah cerita ke saya.
Dia itu kan pengen punya kucing.
Jadi ada satu rumah kucing yang saya sediakan di sana, cukup besar sih memang.
Jadi mungkin kamu bisa saya taruh di sana nanti.
Masa di rumah ojek sih, Mas? Mas.
Itu burung darahnya Rena juga ada rumahnya nggak, Mas?
Biar kita satu-satu nggak rebutan gitu, Mas.
Rena jadinya masa Kiki ditaruh di rumah kucing.
Ya kan Rena juga masih ada kucing itu, makanya aduh.
Mama udah serius aja.
Mudah-mudahan Rena mau ya, Pak ya.
Bantu saya untuk meyakinkan Rena.
Sama Bu Im.
Siapa yang di depan suruh ke sini.
Tapi jangan kasih tau apa apa dulu.
Saya mau bicara tentang masalah ini.
Ya. Iya, Mas, sebentar.
Sisain salah satu biar jaga gerbang.
Antara Uya atau Boim aja ya.
Bawa satu aja biar ada yang jaga gerbang.
Mau nanya nanti semua diajak pindah.
Maksudnya kayak menjaga si Uya, Boim.
Berarti rumah ini kosong. Kosong. Mau maybe.
We can just like rent this house, kita sewakan atau.
Nanti saya sama Kiki kan bisa bolak balik buat bersihin rumah ini juga, Pak.
Ya, ini kan rumah kenangan juga.
Saya tidak mau menjual.
Dia kan mamanya papa.
Ya, banyak kenangan yang indah juga di sini.
Kita semua akan pindah.
Ke rumah yang baru.
Jadi saya minta.
Kalian bantu-bantu nanti ya.
Pindah, Pak Bos.
Pindah ke mana, Pak Bos?
Pindah ke mananya nanti aja saya kasih tahu.
Yang penting persiapkan diri, persiapkan tenaga.
Untuk angkut-angkut barang.
Baik, Pak Bos.
Tenang ya, rumah ini masih ada kok.
Permisi, Pak.
Mau ngajak Randy pindah ke rumah baru juga.
Oh ya jelas ya di bawah lah Mas, Mas Edi.
Langsung berubah gitu tadi.
Uya nggak begini.
Muka seneng banget.
Persiapan rumah gimana?
Sudah siap semua, Pak.
Untuk furnish juga sudah jadi semuanya.
Jadi insya Allah.
Minggu depan sudah bisa diisi, Pak.
Ya, berarti kita bisa nyicil siap-siap ya.
Bantuin juga ya.
Baik, Pak, pasti.
Sebuah perasaan gak bisa dipaksakan, Bi.
Ya mungkin ini trauma saya juga kali ya.
Karena ketika saya punya perasaan cinta.
Awalnya indah, tapi ujungnya pahit.
Makanya kenapa sekarang saya.
Saya itu belum bisa dan belum siap untuk memulai hubungan baru lagi.
Saya nggak mau menyakiti perasaan orang lain lagi.
Berarti kamu rela untuk menyakiti perasaan kamu sendiri.
Lebih baik begitu, Bi.
Ya mungkin ini pantas saya dapatkan.
Atas semua perbuatan saya selama ini.
Banyak sekali orang yang sakit hatinya karena saya.
Saya belum siap untuk membuka lembaran baru lagi.
Aku.
Untuk menjalin hubungan saya belum bisa.
Tapi jujur, saya nyaman sama kamu, Pi.
Kamu udah baik banget sama saya.
Sudah mau menerima saya.
Sudah mau jadi sahabat terbaik untuk saya.
Kalau perasaan saya cuma sebatas itu.
Perasaan kamu itu ya hak kamu, Sa.
Malah sekarang saya yang jadi nggak enak.
Kalau saya jadi memaksakan perasaan saya.
Tapi kalau boleh saya egois.
Saya mohon kamu jangan pergi ya.
Karena saya butuh kamu.
Aku.
semoga beruntung saya menerima ingin gospel untuk saat kehidupan
semoga berjalankan hidup saya
saya ingin memberi anda satu per crecung selik yang saya minta
diriku akan menyara dengan anda

Ternyata saya.
Gak sanggup membereskan barang-barang kamu. Barang.
Mama sangat paham perasaan kamu.
It's okay, you can cry. Kamu boleh menangis.
Kamu boleh meluapkan semua kesedihan dan kehilangan kamu.
Mama sangat mengerti.
Sama seperti waktu mama kehilangan papa kamu dan juga Roy.
Rasanya berat sekali.
Waktu mama harus dealing.
Membereskan semua barang-barang peninggalan.
Keputusan untuk pindah.
Sudah kamu ambil.
Setiap keputusan yang diambil.
Pasti selalu akan ada konsekuensinya.
Ya, and I do believe that you can deal with it.
Aku mutusin pindah juga kan.
Ingin.
Membawa semua kenangan Andin.
Rumah yang aku buat untuk Andin.
Dengan penuh rasa sayang, rasa cinta.
Aku juga ingin.
Membawa semua orang yang sayang sama Andin.
Di rumah ini.
Tempat yang baru.
Supaya aku juga bisa melihat.
Dan mengikuti perjalanan kisah mereka.
Ya.

dan juga mau mengingatkan kekuatan mereka
dengan kekuatan mereka
Apa pun keputusan yang kamu ambil.
Pasti akan sangat berat.
Stay di sini ataupun pindah.
Karena memang ya.
Meninggalkan rumah ini yang penuh dengan semua kenangan.
Masa kecil kamu dan juga kenangan kamu bersama Andin.
Pasti akan berat sekali.
Kenangan manis dan meninggalkan semua kenangan dan kesedihan yang memang harus kita tinggalkan.
Bawalah kenangan manis Andin bersama kamu.
Kalau mama boleh usul, lebih baik kamu membawa sebagian barang-barang atau baju-baju Andin yang hanya membawa kenangan manis.
Kalian berdua dan baju-baju ataupun barang-barang yang mengingatkan kamu akan segala kesedihan.
Walaupun Mama yakin itu tidak ada, hanya kenangan manis yang akan kamu ingat. Sebaiknya kamu sumbangkan saja ke yang membutuhkan.
Dan mama yakin Andin pasti akan setuju dengan ide ini.
Banyak sekali orang-orang di luar sana yang membutuhkan baju, barang-barang.
Enggak, aku nggak setuju kalau baju ini dikasih sama orang.
Biarin baju mama sama kita, Pa.
Jangan dikasih orang.
Aku juga gak mau kita pindah, Pa.
Untuk masalah pindah kan kemarin.
Terus sekarang berubah.
Pak Bos, harusnya tadi saya larang Rena tiba-tiba dia lari, Bu.
Masa bapak aja yang pintar.
Aku gak apa-apa di sini aja.
Aku mau jaga semua barang-barang mama.
Aku mau simpen baju-baju mama.
Di sini jangan pernah ada yang duduk.
Ini kursinya Andin.

Oma, kita nggak jadi pindah di sini.
Kalau untuk masalah baju.
Gak akan dikasih sama orang.
Papa juga gak mau orang lain pakai baju mama.
Atau pakai barang mama.
Tapi kalau untuk pindah.
Tapi aku nggak mau pindah, Pa.
Kenapa sih sama mama pergi?
Di rumah ini gak mau ada yang dengerin aku.
Maaf ya, Mama bingung terus terang.
Setelah aku sholat istiqoroh, Ma.
Jujur, aku sedikit lebih tenang.
Dan yakin dengan keputusanku pindah.
Karena rumah ini rumah yang.
Dia punya impian.
Terkadang yang masih membuat.
Pikiranku nggak tenang itu adalah.
Kalau misalkan tiba-tiba ada.
Orang yang menemukan Askara.
Terus dia tahu alamat rumah kita adalah rumah yang ini.
Nanti bawa Askara ke sini.
Dan ternyata kita yang sudah nggak di sini.
Dan gak tahu alamat rumah yang baru.
Tapi maaf Mama tadi sempat bingung.
Tapi setelah kamu cerita.
Kamu sudah yakin.
Kamu juga sudah sholat istiqoroh.
Kamu sudah diberikan petunjuk sama Allah.
Dengan menguatkan hati kamu dan keputusan kamu.
Perkara nanti alamat.
Insya Allah Askara segera ditemukan.
Pasti akan ada jalan, pasti akan ada jalan.
Orang pasti akan menemukan alamat baru.
Seorang Aldebaran Alfahri.
Itu akan mudah.
Lagi pula nanti di sini kan pasti akan ada yang jaga.
Dan mereka akan memberikan informasi mengenai rumah baru nanti.
Jadi kamu jangan khawatir.
Go kejar Rena.
Pelan-pelan tapi ya.
masih jangan kejar
tak ada pula ada
Kamu nelfon siapa?
Ini aku dari tadi nelfonin Abi.
Tapi nggak diangkat-angkat.
Lagi meeting kali, nak.
Udah sabar aja dulu.
Masalahnya tadi aku udah telepon.
Abi itu belum sampai kantor.
Belum ada Abi.
Dan dia nggak tahu apa-apa.
Apa terjadi sesuatu ya sama Abi, mah?
Kamu mikirnya jangan ke situ dong.
Insya Allah Abi baik-baik aja.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Apa yang harus gue lakukan?
Harusnya kan biasa aja.
Hari ini gue ngerasa ada yang gak biasa.
Dokter, biar papa aja.
Langkah ini yang harus saya ambil.
Walaupun saya tahu akan sangat berat melakukan.

Sebenarnya.

Masuk.
tidak ada yang bisa diberikan

kamu udah baik sama saya

Udah mau berbagi dan.
itu.
Ngajak saya ke tempat.
Kalau saya belum siap untuk membuka hati untuk siapa pun.
Tapi saya berterima kasih sama kamu.
Kamu sudah menawarkan mau jadi sahabat untuk saya.
kamu sudah menawarkan mau jadi sahabat untuk saya
Kita sepakat untuk bersama.
Ahmad.
Tapi ternyata saya nggak bisa membohongi diri sendiri.
Karena itu walaupun sakit.
Saya akan tetap memilih jalan ini.
Selamat tinggal, Sa.
Berjauhan adalah cara terbaik untuk kita sekarang.
Mudah-mudahan semua gejolak perasaan di hati saya ini.
Lambat laun bisa mereda.
Sebentar lagi kita sampai bandara, Pak.
Bapak mau langsung turun di gate?
Iya Pak, langsung aja.
Ada paket buat kamu dari Abi.
Saya minta maaf ya kalau saya memberikan cincin ini lewat cara ini.
Cincin ini tadinya mau saya berikan untuk kamu kalau kamu mau menerima cinta saya.
Dan setelah saya pertimbangkan.
Akhirnya saya berikan juga.
Walaupun kamu menolak saya.
Mungkin bisa kamu jadikan sekedar kenangan.
Bahwa saya pernah hadir di dalam hidup kamu.
Cinta saya terlalu besar sama kamu, Sa.
Dan satu-satunya cara supaya saya bisa melupakan kamu.
Ya, saya harus pergi dari kamu.
Saya minta maaf sekali atas keegoisan ini.
Saya akan mendoakan kamu supaya kamu akan dapat seseorang yang benar-benar bisa.
lagi dalam est deadline
aku sudah lebih tarkang
Aku. Hei, anak cantik. Jangan sedih gitu dong. Kalau Rena sedih.
Kan anak pinter. Gimana?
Supaya Rena.
Aku gak mau.
Aku cuman gak mau pindah.
Aku mau di sini terus.
Iya, Ncus juga ngerti kok.
Terus juga sama kayak Rena.
Sebenarnya agak berat.
Kalau harus pindah dari rumah ini.
Kalau gitu aku sendiri aja.
Gak mau ditemenin.
Udah gini aja deh.
Tunggu Rena di depan pintu.
Kalau Rena butuh apa-apa.
Panggilin cus aja di depannya.
Rena lagi mau sendiri dulu kan?
Sedotannya.
Semua orang mau pindah.
Dari rumah.
Sebenarnya papa udah kasih tahu sih.
Kenapa kita harus pindah?
Tapi aku belum pindah.
Aku masih pengen di sini terus, Ma.
Gimana kalau ada Askara cari aku pulang ke sini?

Gimana caranya kalau aku nggak pindah?
Ma, semua orang mau pindah.
Dari rumah ini.
Sebenarnya papa udah kasih tahu sih.
Kenapa kita harus pindah?
Tapi aku belum pindah.
Aku masih pengen di sini terus, Ma.
Gimana kalau ada Askara cari aku pulang ke sini?
Gimana caranya kalau aku nggak pindah?